Aku tidak akan membiarkanmu.
Kabur dari tempat ini.
Aku akan menikahimu.
Aku tidak mau.
Aku tidak peduli.
Jika kau kabur dari tempat ini,
Dan menikah dengan laki-laki lain.
Maka aku bersumpah.
Demi langit dan bumi.
Setiap bayi yang keluar dari rahimmu.
Akan aku ambil.
Firasatku mengatakan bahwa Witri tunanganku masih hidup.
Aku akan jelajahi hutan ini.
Sampai ketemu dengan tempat tinggal raksasa itu.
Ke mana lagi kita harus cari Witri?
Coba kita cari sebelah sana.
Serem sekali wajah raksasa itu.
Ya amit-amit jangan sampai gue ngeliat lagi.
Tapi kenapa tiba-tiba
Raksasa seram itu datang ke perkampungan kita ya?
Ada orang iseng mengganggu atau berbuat salah di hutan terlarang itu.
Menurut cerita kakek buyutku dulu,
Hutan terlarang itu tidak boleh diusik.
Karena di dalam hutan itu ada makhluk-makhluk.
Yang bentuknya tidak sama seperti kita.
Jangan nakut-nakutin dong.
Aku harus lepas dari cengkeraman buto ijo itu.
Aku lebih baik mati daripada menjadi istrinya.
Saya juga udah dapat izin dari Buto Ijo.
Kalau kalian tidak percaya, tanyakan saja sendiri.
Sekarang kami akan mengawal.
Kenapa kamu di luar?
Bagaimanapun caranya, aku harus cari akal agar bisa terbebas dari tempat ini.
Mas Parta, aku sangat merindukanmu.
Ibu, doakan aku agar bisa terbebas dari tempat ini.
Aduh, aduh, aduh.
Apa salah kami, Tuan?
Kalau sempat calon istriku melarikan diri, kalian akan saya bunuh.
Tapi kami kan sudah menjalankan tugas dengan baik, Tuan.
Jalankan tugas dengan baik.
Kenapa kalian biarkan dia di luar?
Tadi dia bilang katanya sudah minta izin sama Tuanku Buto Ijo.
Dasar belum.
tidak tidak tidak
Saudara Leman, sebaiknya kita beristirahat dulu di sini.
Besok pagi kita lanjutkan perjalanan kita mencari Witri.
Dan semoga saudara kita Parta tidak mengalami kesulitan dalam mencari Witri.
Hampir setengah hutan ini udah aku jelajahi.
Namun belum ada tanda-tanda aku bertemu dengan Witri ataupun tempat tinggal raksasa.
Sampai kapan?
Aku ada di dalam gua ini?
Aku tidak akan membiarkanmu.
Kabur dari tempat ini.
Aku akan menikahimu.
Aku tidak mau.
Aku tidak peduli.
Jika kau kabur dari tempat ini,
Dan menikah dengan laki-laki lain.
Maka aku bersumpah.
Demi langit dan bumi.
Setiap bayi yang keluar dari rahimmu.
Akan aku ambil.
Aku tidak boleh menyerah.
aku tidak mau
Malam ini.
Adalah antara hidup dan mati.
Aku tidak mau.
Menikah dengan raksasa jelek itu. Lebih baik aku mati daripada menjadi istrinya. Aku harus pergi.
Dari sini, aku harus kabur.